Kasus yang membelit mantan Menteri Badan Usaha Milik Negara Dahlan Iskan.
Terus bertambah setelah kasus dugaan korupsi di tubuh PT Pancawira Usaha dan mobil listrik.
Dahlan kini dibidik kasus program cetak sawah yang ditangani oleh Mabes Polri.
Dahlan tiba pukul 1 siang di gedung Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur.
Dia datang didampingi Direktur Jawa Pos TV, Imam Syafi'i.
Tidak banyak yang dikatakan Dahlan saat ditanya wartawan.
Dahlan diperiksa sebagai saksi proyek cetak sawah di Kalimantan senilai Rp317 miliar.
Sebelumnya Taipan Media itu pernah menjalani pemeriksaan di Mabes Polri untuk kasus ini.
Polisi menetapkan Ketua Tim Kerja Kementerian BUMN Upik Rosalina sebagai tersangka.
Upik juga merupakan mantan direktur PT Sangyang Seri.
Perusahaan yang menangani program cetak 4.000 hektare sawah di Ketapang, Kalimantan Barat.
Polisi menduga pengadaan ini fiktif hingga merugikan keuangan negara.
Rasanya lupa saya berapa.
Sebelumnya pernah diperiksa, Pak ya?
Untuk tersangka siapa, Bapak?
Nggak tahu, saya belum tahu saya.
Kondisi kesehatan gimana, Pak?
Sehat, Bapak?
Sehat, Pak, ya.